Tagar Indonesia Berduka masih menjadi trending topik hingga Jumat sore.
Meninggalnya dua mahasiswa di Kendari.
Usai melakukan aksi protes pada 25 September lalu tidak hanya membuat keluarga berduka.
Tetapi juga menorehkan luka bagi Kinanti Munggareni.
Yaitu asisten produksi CNN Indonesia yang kemudian membingkainya dalam sebuah puisi.
Saya hadirkan di studio malam hari ini ada Kinan.
Kinan, selamat malam, terima kasih. Malam, Fani.
Puisinya sangat indah sekali, bagus sekali, sangat menyentuh sekali dan penuh dengan emosi.
Secara personal, Kinan tidak begitu atau tidak mengenal dekat dengan dua mahasiswa yang meninggal dunia ini.
Tapi kalau saya sudah baca puisinya, mungkin karena sekarang puisinya viral.
Banyak juga yang sudah merepost puisi yang tadinya awalnya hanya di instastory-nya Kinan.
Apa yang membuat Kinan bisa sebegitu menaruh emosi dan larut dalam emosi terhadap dua mahasiswa yang meninggal?
Dan juga mungkin banyak mahasiswa yang melakukan aksi unjuk rasa ini.
Mungkin sebetulnya itu berawal sejak hari Selasa kemarin waktu aksi di Jakarta di depan gedung DPR.
Saya kebetulan mampir, jadi tidak ikut dari awal.
Tapi malam setelah itu mereda kami pulang, saya dan teman-teman pulang.
Saya naik Commuter Line KRL.
Awalnya kami pikir itu sepi gitu kan.
Ternyata enggak, dalam itu ramai.
Cuma jadi mahasiswa-mahasiswa yang pulang berdemo, pulang berunjuk rasa itu mungkin saking lelahnya.
Jadi mereka duduk di bawah, tertidur di bawah.
Lo bayangin deh, waktu itu saya bilang.
Lo bayangin waktu kita udah kuliah, saya bilang.
Mereka masih SD.
Sekarang mereka maju ke depan.
Mereka tuntut keadilan dan lain-lain.
Saya nggak nyangka bakal ada.
Dengan sebegitu beraninya.
Iya gitu, maksudnya kita selalu bilang bahwa mereka kan milenial muda Gen Z ya.
Gak mikir gitu yang hal-hal kayak gini gitu.
Selalu dianggap sebelah mata.
Selalu dibilang bahwa mereka melihat hal-hal seperti ini tuh kayak.
Ah, paling cuma Insta Story aja dan lain-lain gitu.
Sampai akhirnya ada kabar bahwa salah satu pengunjuk rasa di Kendari harus meregang nyawa.
Saya nggak bisa diam gitu.
Itu aksi spontan sebetulnya saya tulis itu gitu.
Malam saya lihat ada videonya gitu, tiba-tiba ramai di beberapa teman juga kirim.
Ini serius sampai ada yang meninggal.
Mungkin saya nggak bisa terus-terusan turun ke jalan misalnya.
Saya tidak bisa dengan lantang berjuang dengan mereka.
Dengan teman-teman, dengan adik-adik dan masyarakat.
semua yang ikut
Semua yang ikut dalam unjuk rasa ini gitu.
Saya cuma ingin negara dan bangsa ini masih harus banyak belajar, Fani.
Masih harus banyak belajar menghargai nyawa manusia.
Bahwa oke, mungkin puisi yang saya tulis tertulis di situ ada buat Randi.
Tapi bukan cuma buat Randi gitu.
Kita harus lihat.
Itu bukan sekadar nama, bukan sekadar data statistik yang mungkin kita tampilkan setiap hari di televisi, kita beritakan.
Tapi ada harapan di sana.
Itu nyawa yang terbuang gitu.
Sampai kapan politik mau membiarkan ini terjadi gitu?
Kalau nggak berubah-ubah.
Kinan ada di sana 25 September ya?

dua hari selasa dua puluh empat september
4 September.
Mungkin tidak bersama.
Mereka yang berlarut-larut hari.
Melakukan aksi unjuk rasa ini.
Tapi saya bisa bilang Kinan adalah salah satu saksi mata yang melihat betul.
Artinya kalau selama ini orang bilang teman-teman yang melakukan aksi unjuk rasa ini hanya modal eksis.
Atau mereka nggak ngerti apa yang mereka sampaikan.
Itu tidak terlihat ketika Kinan ke sana.
Mereka memang betul-betul menyuarakan suaranya, aspirasinya.
Nggak perlu semua orang.
Tahu RKUHP-nya seperti apa, rancangannya seperti apa secara detail.
Nggak mungkin juga gitu.
Mereka mungkin punya tugas lain selain turun ke jalan.
Tapi bahwa ini membuat kita semua gelisah.
Bahwa ternyata ini bisa menggerakkan siapa pun untuk datang, untuk bilang kalau ada yang salah.
Saya rasa itu gitu.
Jadi mau itu mahasiswa, itu anak STM yang kemarin selalu dibilang ngapain sih anak STM tahu apa gitu.
Berarti memang ada yang salah dengan hal hal itu gitu.
Puisi ini ditulis pada tanggal?
Kemarin malam 26 September.
Berarti baru kemarin malam, 26 September, dan hari ini banyak di repost.
Banyak dibaca orang.
Menjadi viral.
Banyak hati yang tersentuh dengan puisi Kinan.
Ada yang mati hari ini.
Ada yang Mati Hari Ini.
Saya tidak akan membiarkan hanya saya dan teman-teman saya yang ada di CNN, di kantor CNN.
Yang bisa meresapi atau juga menikmati puisi yang dibuat oleh Kinan.
Saya akan silahkan Kinan untuk membacakan puisi.
Terima kasih, Kinan.
Ada yang mati hari ini. Buat Randi.
Ada yang mati hari ini, dadanya lobang, ruhnya terbang, nyawanya regang, habis peluru nerjangnya.
Maut menunggu dengan sekali peluk.
Mengembalikan dia yang mati kepada keabadian.
Dia yang mati hari ini dihabisi dengan keji oleh mereka yang sedarah.
Bagaimana manusia bisa begitu biadab dengan bekal tameng dan senjata?
Dia yang mati hari ini, darahnya leleh jadi air mata, mengalir di pipi semua anak bangsa.
Kabar sampai ke laut, dibawa camar dan para kepiting ke telinga bapaknya.
Sementara kau yang mendengar soal ada yang mati hari ini.
Masihkah wajahmu bisa?
Bahagia.
Gak?
Ketika ada bapak kehilangan.
Anaknya.